Saya lagi banyak masalah, Kang.
Masalah kerjaan sama masalah rumah tangga.
Terus masalah apa lagi?
Itu aja, Kang.
Kalau masalahnya cuma masalah kerjaan sama masalah rumah tangga.
Berarti masalahnya cuma dua.
Nggak banyak, Gobang.
Maksudnya berat buat saya, Kang.
Saya perlu pencerahan dari Akang.
Jadi kamu sekarang lagi mendung?
Saya butuh masukan dari Akang, pertimbangan Akang.
Yang aneh, dompet aku yang kecopetan itu bisa balik.
Semoga berhasil, Jang.
Esi.
Saya capek lagi.
Tapi saya juga butuh orang buat patroli.
Cari yang mau banyak.
Kalau yang benar-benar mau.
Kerja punya tanggung jawab.
Makanya saya minta bantuan Kang Murad. Nggak minta bantuan saya?
Kang Pipit mau ngojain siapa? Minantu saya. Masih suka judi nggak? Udah enggak, sekarang mah.
Masih suka minum enggak? Masih, itu mah kalau haus atau kalau habis makan. Maksud saya minuman keras.
Udah makannya? Udah.
Buat karyawan baru masih belum ada.
Akang baru mau minum kopi.
Jangan ditanya dulu.
Sok atuh minum dulu kopinya.
Oke, sekarang kamu boleh nanya.
Kan tadi udah, tinggal Akang jawab.
Ulangi lagi pertanyaannya, tadi mah nggak sah.
Buat karyawan baru masih belum ada.
Besok suruh ke sini aja.
Love.
bisa titip jual ke cimpring
hai beres gimana ya biar enggak sering adat jual aja kang beli yang baru

Saya lagi banyak masalah, Kang. Masalah apa?
Masalah kerjaan sama masalah rumah tangga. Terus masalah apa lagi? Itu aja.
Kang. Kalau masalahnya cuma masalah kerjaan sama masalah rumah tangga, berarti masalahnya.
Cuma dua, nggak banyak, Gobang. Maksudnya berat buat saya, Kang. Terus? Saya perlu.
Pencerahan dari Akang. Jadi kamu sekarang lagi mendung? Saya butuh masukan dari
Bawa sama temennya Diza.
Sebetulnya bisa dibilang temen aku juga.
Soalnya aku udah kenalan.
Jangan-jangan temannya Diza itu yang teman kamu juga.
Itu temennya copet yang nyopet dompet kamu.
Neng, mau beli kerudung?
Enggak ah, dia orang baik.
Jualan kerudung dari Diza.
Mungkin dia orang baik.
Tapi temennya bukan orang baik.
Selamat datang kembali untuk ikut meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Jadi mau ikut jualan kerudung?
Aku juga mau dong.
Akang mau ketemu si Gobang.
Hati-hati di jalan.
Kita udah pernah ketemu, kan?
Anak buah Kang Mus kan?
Kang Mus sudah pensiun.
Pensiun dari
Kita ngobrol di dalam.
Dulu saya kerja ikut Kang Mus.
Kang Mus ikut Kang Bahar.
Tergantung perintah Kang Mus.
Perintah ngebuntutin Kinanti waktu dia pergi sama saya.
Tapi sekarang saya udah gak ikut Kang Mus lagi.
Ini jualan sepatu.
Kang Mus pergi, Ce.
Katanya mau ketemu Gobang.
Anak buah saya, si Kemot, jadi alatnya Jamal.
Itu cara lama.
Sejak zaman kompeni.
Memanfaatkan pengkhianat untuk mengalahkan lawan.
Kita bisa habisin si Kemot.
Sama si Jamalnya sekalian.
Akang pernah bilang jangan sampai ada perang.
Sudah berapa kali?
Kita coba mengacaukan pasar.
Hati-hati kalau bicara.
Kalau kamu nggak bisa menghandle Jamal.
Anak buah Jamal.
Tanpa harus perang.
Tanpa risiko harus ada korban.
Kamu gak harus ada di sana.
Di bisnis kamu sekarang.
Kamu kan pernah punya rencana mau usaha lele.
Mungkin sekarang waktunya.
Masalahnya istri saya nggak setuju saya pensiun dari terminal.
Kamu yang berdiri di depan.
Jangan bikin istri kamu terpaksa menurut.
Tapi bikin dia percaya.
Itu yang susah, Kang.
Susah kan bukan berarti nggak mungkin.
Lagi pula, kalau hidup nggak ada susahnya.
Gak ada perjuangannya.
Kalau nggak ada perjuangannya.
Biarpun susah untuk menghancurkan semua bekas anak buah Muslihat.